Pembelinya datang dan pergi, rela antri dan menikmati sambil berdiri. Penjualnya tak
Berhenti meracik. Ya, inilah pemandangan setiap hari yang terlihat di stand Gempol.
Pleret Budermi Pasar Gede Solo. Lokasinya berdekatan dengan pintu utara Pasar Gede.
Gempol pleret itu dari beras, Ibu. Yang putih itu gempolnya, terus kalau yang coklat itu.
Pleretnya. Kenapa disebut pleret? Karena bikinnya di pleret-pleret gitu. Dari beras. Ya. Dari.
Beras juga, cuman ada manisnya, manisnya dari gula Jawa juga. Kalau gempol itu gurih, jadi dipadu.
Dengan gula merah dan santan, es, jadi seger.
Kayak gitu. Ya, Utik sendiri merupakan generasi ketiga dari es gempol Pleret ini. Di lokasi yang sama.
Neneknya dulu berjualan mulai tahun 1930, tepatnya saat Pasar Gede selesai dibangun dan diresmikan.
Oleh Pakubuwono X. Berusia hampir satu abad, pembelinya pun terus ramai. Terima kasih, Bu Uti.
Yang namanya.
Gempol Pleret. Jadi ini memang kombinasi dari rasa gurihnya santan, kemudian sama manisnya.
Gula Jawa. Terus kita itu dimanjakan sama teksturnya dari gempol yang putih ini dari beras ya, sama.
Pleretnya ini, mantep banget. Surga dunia. Salah satu rahasia kenikmatannya adalah santan segar.
Yang baru saja diperas dengan air matang. Per porsi es gempol Pleret ini dihargai
Ribu rupiah. Saya Surabaya. Kalau saya udah sering ngajak teman-teman ini karena baru. Jadi.
Kita tunjukin di sini. Ya. Cocok katanya, manisnya pas. Mantap. Mantap.
Selain es gempol Pleret, di Pasar Gede Solo kita akan menemukan banyak kios dawet.
Telasih. Pembelinya tak pernah sepi. Telasih sendiri adalah bahasa Jawa dari selasih, biji dari kemangi.
Telasi pun digabungkan dengan berbagai komponen, ada cendol hijau, bubur sumsum, mutiara,
Ketan hitam, gula jawa nangka, santan, telasih, dan tape hitam. Tekstur dari telasih pun menantang.
Ketika di dalam mulut, kecil, licin, dan berlarian bila digigit. Rasanya enak, apalagi ya? Enak banget sih, Khas banget. Enak banget, khas. Dan.
Ini kan bisa kalau kita mau yang pakai es atau nggak.
Pakai es gitu, ya maksudnya bapaknya lebih enak gitu ya kita ngomongnya gitu. Iya, ibu penjualnya ramah. Terus ini beli banyak buat apa? Ya, Ya hari ini saya Kebetulan ini ulang tahun.
Ulang tahun, jadi ini buat teman-teman kantor. Karena teman-teman kantor juga langganannya.
Di sini. Jadi beli 12, eh 13. Iya, 12 tapi dapat 13. Iya, 12. Baiknya penjualnya tuh kayak gitu. Gitu, enak. Satu porsi dawet telasih komplit dengan
Pengisian tak kurang.
Kondimen ini dihargai mulai Rp8.000. Wida Subianto, Agadipa, Solo, Jawa Tengah.